Sejumlah objek wisata bernuansa alam di Bali mulai ramai dikunjungi wisatawan Nusantara sejak 31 Juli 2000.
Sejak dibuka, kawasan wisata bernuansa alam seperti Kebun Raya Bedugul dan Danau Beratan Tabanan didatangi 200 hingga 400 wisatawan setiap harinya.
Angka ini diperkirakan meningkat hingga 700 orang per hari saat libur panjang akhir pekan ini.
Namun jumlah ini masih di bawah pra-pandemi yang lebih dari 1.000 orang setiap hari.
Pemerintah Bali berencana membuka pintu bagi wisatawan mancanegara mulai 11 September mendatang.
Namun hal ini masih dikaji dan menunggu kebijakan pemerintah pusat.
Kita harus juga melihat di daerah wisatawan asal, kita juga lihat kebijakan-kebijakan lainnya.
Kita tidak cukup hanya melihat kesiapan di Bali saja.
Jadi kesimpulan intinya kita nunggu kajian yang lebih.
Komprehensif, yang lebih detail.
Berarti akan mundur kah dari 11 September itu, Pak?
Masih sedang dikaji.
Meski telah diizinkan buka dan mengantongi verifikasi protokol kesehatan.
Sejumlah destinasi wisata masih ditutup karena kunjungan masih sedikit dan hanya mengandalkan wisatawan dalam negeri.